Siapa di antara kalian yang masih ragu untuk menjadi dokter, silakan angkat kaki.
Film Catatan Dodol Calon Dokter atau Cado Cado merupakan adaptasi dari novel karya Ferdi Rifa Hamzah dengan judul sama.
Film ini terpilih sebagai salah satu film yang ditayangkan di Festival Film Internasional Tokyo atau TIFF 2016.
Film yang disutradarai Ifa Isfansyah merupakan koproduksi Radikal Film dengan CJ Entertainment dari Korea Selatan.
Tidak mudah menggarap film soal dunia kedokteran.
Sutradara Ifa Isfansyah misalnya, merasa tertantang saat syuting di rumah sakit karena banyaknya keterbatasan di sana.
Di sini bekerja di rumah sakit sendiri udah menantang sekali.
Karena kita bisa banget pada
Saat kita ingin mengambil pengambilan gambar ya memang harus berhenti karena aktivitas rumah sakit yang memang nggak bisa ditunda gitu.
Dan juga yang paling menantang sebenarnya kedokteran itu sesuatu yang dalam tanda kutip harus benar gitu ya.
Salah satu pemeran utama, Adipati Dolken, juga harus mendalami perannya sebagai calon dokter melalui workshop dan reading selama satu bulan.
Selain itu, Adi juga harus menghafal beberapa istilah medis.
Bahkan semua adegan operasi benar-benar dilakukan.
Di ruang operasi dan harus sesuai dengan prosedur yang benar.
Memang ada dokter pendamping sih.
Semua dari cara megang suntikan, dari cara megang pisau, dari cara pakai handscoon, dari cara naik kolar, dari cara semuanya.
Dari cara paling bawah sampai cara paling atas.
Gimana caranya kita harus bisa, cara megangnya, cara pemakaiannya, cara pelangsungan untuk orang-orang sakit seperti apa kayak gitu.
Film yang memakan waktu.
Syuting 18 hari di salah satu rumah sakit swasta di Jakarta ini akan tayang serentak di bioskop Indonesia pada tanggal 27 Oktober mendatang.